Inilah AA, KS, dan RA, tiga dari tujuh anggota geng berjuluk Guk Guk Guk.
Tersangka pelaku penyerangan Satpam Perumahan Pakuwon City, Surabaya.
Ketika tersangka dihadirkan polisi pada Kamis siang.
Sedangkan empat tersangka lain tidak dihadirkan karena masih berusia remaja.
Menurut Kapolres Tanjung Perak Surabaya AKBP Anton Elfrino Trisanto,
Penyerangan terjadi pada Sabtu 26 November, dipicu tawuran antara geng Guk Guk Guk dan geng Wok Wok di Jalan Mer, Surabaya.
Karena kalah jumlah, geng Wok Wok lari menyelamatkan diri dan bersembunyi di pos satpam perumahan.
Geng Guk Guk Guk lantas mengejar dan membacok geng lawan serta satpam perumahan.
Seorang satpam dan seorang anggota geng terluka.
Polisi pun menyebut kedua geng ini kerap tawuran demi konten di media sosial.
Dari para tersangka, polisi menyita celurit dan sepeda motor. Para pelajar ini.
Itu saling serang dengan celurit, gear roda motor, hingga bambu. Tawuran bahkan pecah hingga ke tengah jalan dan mengganggu lalu lintas. Saksi mengatakan warga di lokasi sempat membubarkan tawuran. Tak ada korban akibat tawuran ini.